Menteri elektronik. Yang gue tahu menteri.
Lebih ngawur. Mana ada menteri perteknikan, ada juga tukang servis TV begitu. Nah, terserah apa kata lu dah. Min, Min, Min. Bintang jatuh, Min. Wah, iya, Wok. Baru kali ini gue lihat bintang jatuh.
Jadi malam ini kita mendapat keberuntungan kok.
Aku jadi kepala desa yang jauh dari korupsi.
Pasti Sang Bintang denger.
Perkenankan hamba mempersunting Inul Daratista.
Dia sudah jadi janda.
Min. Ah.
Kepergian Mas ke pesantren Kaliungu karena Mas ingin memperdalam.
Bisa mengamalkan ilmu agama itu pada masyarakat.
Saya sangat senang Mas pergi ke pesantren.
Tapi dengan kepergian Mas, saya akan merasa kesepian.
Apalagi Mas perginya cukup lama.
Yang kesepian itu bukan cuma kamu saja ya.
Mas juga demikian.
Makanya kita berdua harus bersabar dan meredam semua segala kerinduan.
Ini semua demi masa depan kita.
Mas yakin kamu bisa melakukannya.
Mas, untuk masalah Bapak, Mas nggak usah khawatir.
Yani akan berusaha untuk membuat Bapak mengerti tentang hubungan kita.
Kita berdua harus berusaha.
Mas pulang dulu ya.
Banget, happy banget. Jadi kalian berdua.
Juga harus ikut happy.
Kalian mau tahu kenapa hari ini hatiku gembira banget? Hah? Mau tahu? Hah? Apa tuh? Apa? Besok bapakku
Mau melamar Suryani buat jadi istriku. Asik dong, yo. Jangan lupa sama kita-kita ya, yo. Oke. Kalian.
Nggak perlu khawatir. Walaupun aku nikah sama Suryani, kalian berdua tetap jadi sahabat terbaiknya Aryo.
Oke, sekarang gimana kalau kita pergi senang-senang?
Begitulah Pak Rahman. Saya berkeinginan agar
Segera bisa dilaksanakan. Bukan begitu, Bu? Ya, maklumlah anak-anak zaman sekarang. Kalau tidak
Cepat cepat dinikahkan, nanti bisa kebablasan. Di samping itu, kami berdua ingin cepat punya cucu.
Ya kan, Pak? Saya sangat senang sekali kalau Pak Narto dan Ibu ingin mempercepat perkawinan Aryo.
Dengan Suryani anak saya. Masalah waktu saya serahkan sama Bapak dan Ibu. Ya kan, Bu? Masalah itu.
Sekarang yang penting kita harus tanyakan dulu sama Suryani. Tentu mungkin Suryani punya waktu baik.
Kami bisa menyiapkan segala sesuatunya.
Tentu saja, Pak Narto.
2 atau 3 hari saya pasti kasih kabar.
Baiklah kalau begitu.
Kami permisi dulu.
Baik, terima kasih Pak Narto.
Ibu ini bagaimana?
Diminta pendapat di depan tamu.
Katanya tanya Suryani dulu.
Hampir aku dibuat malu, Bu.
Ibu tahu, anak itu harus turut apa
Kata orang tua.
Aku ingin Suryani bahagia.
Saya itu kan bicara sebenarnya.
Sebelum kita itu bertindak lebih jauh.
Kita harus tanyakan dulu sama Suryani.
Lagi pula Suryani belum tentu mau.
Dijodohkan dengan Aryo.
Dan yang berumah tangga itu kan Suryani, Pak.
Itu aku tahu, Bu.
tapi aku tidak mau lagi suriani

Menolak kawin dengan Aryo.
Dia harus mau.
Ibu tahu, orang tua Aryo itu kaya dan banyak harta.
Dia mau cari suami yang seperti apa lagi?
Apa dia masih mimpi mau kawin dengan anak singkong itu?
Bodoh sekali.
Bisa-bisa dia melarat sepanjang hidupnya.
Pokoknya keputusan ada di tangan Surya.

Dengan panen ini.
Niat kamu pergi ke pesantren Kaliwungu?

ini buat kamu
Pak.
Kalau mau makan itu baca bismillah dulu.
Istirahat dulu, Bu.
Ini singkongnya sudah matang.
Jika kamu besar nanti bisa belajar di pesantren Kaliwungu.
Di sana kamu bisa belajar ilmu agama.
Ya Pak, Bagus pengen jadi ustadz.
Biar Bagus bisa ngerjain teman-teman Bagus ngaji.
Insya Allah cita-cita kamu terkabul.
Singkongnya masukin dalam keranjang.
Nanti kamu ke pasar.
nah siap kaya ini
jangan lupa subscribe